Sebenarnya nggak sopan sih gue bertamu malam-malam begini.
Tapi gue bener-bener kepikiran sama Andin.
Pak Rafael ya, temennya Bu Andin?
Andinnya ada, Pak?
Oh, Bu Andinnya nggak ada.
Bu Andin lagi dinas.
Ini ada apa ya sebenarnya?
Padahal kan di kampus nggak ada tugas dinas.
Kalau Pak Alnya ada?
Ya kalau Pak Bos sih ada.
Tapi udah ada janji apa belum?
Saya belum buat janji sih.
Cuma saya harus ketemu sama Pak Al.
Uya telepon Pak Bos dulu.
Oh iya, kenapa?
Pak Bos, ini di depan ada Pak Rafael.
Katanya mau ketemu Pak Bos.
Rafael ngapain ke sini?
Oke, suruh masuk aja.
Saya tunggu di ruang tamu ya.
Baik, Pak Bos.
Kata Pak Bos silahkan masuk.

kalian nanti saya hantar ke dalem
Iya.
And Pak Rija tunggu di sini jagain gerbang.
Ayo mau anter.
Pak Rafael ke ruang tengah.
Eh, mendingan lu antar aja ke dalam.
Apaan tadi gua kata begitu?
Marah mulu dia, Pak. Buset.
Tunggu Pak Bos di sini aja.
Makasih, Pak Uya.
Enggak usah, Pak. Saya di sini cuma sebentar kok.
Kedatangan saya ke sini, ada yang mau saya tanyakan tentang Andin, Pak.
Jadi gini, Pak.
Andin hari ini nggak masuk ngajar.
Dia lagi ada tugas dinas dari kampus, Pak.
Tapi setahu saya,
Hari ini nggak ada tugas dinas dari kampus, Pak.
Makanya saya datang ke sini.
Untuk mastiin keadaannya Andin.
Soalnya dari tadi Andin saya teleponin nggak diangkat-angkat.
Gue rasa gak ada gunanya juga gue bohong sama Rafael.
Mungkin dia bisa bantu.
Andin ada kan, Pak?
Dia baik-baik aja kan?
Jadi begini, Rafael.
Ada kejadian kurang mengenakan.
Yang terjadi kepada Andin tadi pagi sebelum berangkat ke kampus.
Tolong ini dirasakan dulu ya.
Karena belum banyak orang yang tahu.
Satpam-satpam saya sendiri pun juga nggak ada yang tahu.
Saya nggak mau hal ini sampai bocor ke.
Ke telinga anak saya.
Saya takut dia jadi cemas.
Jadi Bu Andin hari ini nggak masuk?
Emang Bu Andin biasanya ngajar jam berapa?
Kelasnya juga tiap hari.
Nggak tiap hari.
Kelasnya seminggu 2 kali, pagi sih.
Jam seginian lah.
Saya baru ingat.
Tempo hari ada yang tanya-tanya soal Andin.
Saya sih nggak kenal sama orang itu, Pak.
Tapi dia tanya-tanya soal jadwalnya Andin.
Kapan Andin ngajar?
Tapi kayaknya orang itu tahu.
Kalau hari ini Andin ngajar.
Anda ingat ciri-cirinya?
Saya tahu.
Rada sedikit berjanggut.
Dan kelihatan masih muda, Pak.
Tapi nggak mungkin kalau Iqbal.
Dia kan buronan.
Gak akan berani dia muncul di kampus Andin.
Tanpa menutupi wajahnya seperti itu kan?
Abang tenang aja.
Gue bakal jagain rumah ini.
Atau jangan-jangan temannya Iqbal yang waktu itu.
Pak Al kenal sama orang itu, Pak?
Saya juga nggak tahu.
Kalau Bapak butuh bantuan saya.
Saya siap, Pak.
terima kasih banyak ya
Ya.
Ya.
pernah lihat video ini
Terima kasih ya.

dan jangan lupa like subscribe dan share ya
Catherine kok lama ya di toiletnya?
Apa saya susul aja?
Makasih banyak ya kamu udah datang.
Sebelum kamu datang.
Aku takut banget.
Takut.
Kenapa?
sebelum kamu datang
Aku takut banget.
aku takut banget nih
Laki-laki itu.
Ganggu hidup aku lagi.
Aku merinding tiap kali aku ingat kejadian itu.
Aku udah aman sekarang. Aku udah ada papa.
Udah gak ada yang bisa.
Gak bisa papain aku lagi ya dia.
Aku udah aman sekarang kan ya, Di?